Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Dalam rapat dengar pendapat antara Komisi 3 DPR dengan Ketua Kompolnas, Komnas HAM dan LPSK,
Kemarin, anggota DPR dari fraksi Partai Gerindra Desmond Mahesa mempertanyakan keberadaan Kompolnas selama ini.
Namun terkait hal itu Mahfud MD mengembalikannya kepada DPR sebagai lembaga yang ikut membentuk Kompolnas.
Saat salah seorang anggota Kompolnas cuma jadi PR saja atas keterangan Polres Jakarta Selatan, ternyata itu salah.
Ini kan luar biasa. Iya.
Nah, luar biasa inilah dalam catatan.
Sebenarnya konferensi ini perlu nggak?
Oh, terserah Bapak kan yang buat Kompolnas ada ini.
DPR yang buat.
Ya, kalau menurut saya, kalau kapasitasnya cuma jadi juru bicara seperti itu ya tidak perlu ada Kompolnas.
Ya silakan Pak, nanti disimpulkan aja.
Ya, makanya kita panggil Bapak dalam rangka apakah Kompolnas diperlukan untuk melakukan pengawasan eksternal kepolisian.
Ternyata kenyataannya ya cuma juru bicara, ya, tidak punya tangan untuk melakukan penyidikan.
orang orang yang berkebun ke polisian atau orang orang yang berkebun ke polisian

Sementara ini, ada enggak masukan, catatan itu direspon positif oleh kepolisian?